Siapa sangka Indonesia punya klub otomotif yang dinyatakan memiliki anggota terbanyak di dunia.
Mercedes-Benz Boxster Club Indonesia atau MBCI adalah klub mobil terbesar di dunia.
Karena memiliki member atau anggota berjumlah 1.800 orang yang tersebar di 10 kota.
Klub Mercedes yang berdiri sejak tahun 2003 ini pun terus menunjukkan eksistensinya di dunia gaya hidup otomotif.
Yang mampu menggait anggota dari berbagai kalangan usia.
Mercedes-Benz Boxer Club Indonesia atau MBCI.
Inilah nama klub otomotif pecinta mobil Mercedes di Indonesia yang dikatakan sebagai klub otomotif terbesar.
Betapa tidak, sejak berdiri pada tahun 2003 hingga sekarang, MBCI memiliki member atau anggota sebanyak 1.800 orang.
Jumlah ini sendiri hampir separuh dari pecinta mobil Mercedes di Indonesia.
Yang saat ini berjumlah
Sementara di Indonesia, klub mobil Mercedes berjumlah 91 klub.
Di mana tercatat sebagai klub merchandise terbanyak di Asia Tenggara.
Anggota MBC tersebut tersebar di 10 kota atau chapter.
Yaitu Medan, Lampung, Jakarta, Bandung, Bogor, Semarang, Solo, Yogyakarta, Surabaya, dan Malang.
Sebagai klub terbesar dengan anggota terbanyak.
MBCI tidak ingin dipandang sebelah mata sebagai klub otomotif.
Yang hanya menunjukkan keglamoran atau bergaya mewah.
Terbukti, MBCI banyak menggelar kegiatan bakti sosial yang dikemas dengan konsep touring, termasuk touring rohani. Biar bagaimanapun kami
Kita bukan hanya glamor atau kita selalu eksis juga di dalam kegiatan dan selalu yang kita utamakan adalah kegiatan sosial.
Betul. Dan kekeluargaannya lebih kental kalau untuk di W124 yang BCI.
Saat ini MBCI mencoba menggaet kaum milenial.
Bisa memberikan pandangan baru arah organisasi atau klub menjadi lebih baik.
Karena semakin ke depan, kaum milenial melihat mobil sebagai gaya hidup yang beradaptasi dengan kecanggihan teknologi.
Bicara soal milenial, produsen makanan PT Siantar Top mengeluarkan produk jajanan ringan dengan kemasan yang pas untuk touring klub otomotif.
Dari roti kering, mirmas, hingga minuman.
Damar Sinuko, Semarang. Bye, kita turun dulu ya.
bye kita pergi dulu ya